Ya, jazakallah khairan kasir.
Ya, semoga Allah.
Eh, Sobri, sini dulu kau.
Anterin ini ke bapak-bapak yang sakit gak?
Tapi awas sampai kau makan ya, nanti kutumbuk kepalamu itu.
Bapak.
siapa yang ngajarin kan kayak gitu
Sakit seperti itu terus digituin. Ya udah pokoknya.
Minta maafnya jangan sama Ustadz.
Minta maaf ya sama bapak itu.
Terus sama Allah.
Itu tolong diiris aja dikit-dikit.
Telah kami antarkan kepada bapak-bapak.
Tapi diantarkan sama si
Salah kan, Pok Siti?
Tak apalah, Butet.
Mau diantar sama siapa pun.
Iya, Ayu lapar banget.
Kalian duduk dulu.
Emang Positi udah siapin.
Buat Ayu sama.
Butet.
Ayo makan, makan dulu dah.
Makasih, Positi.
Lain kali kalau udah lapar jangan ditahan-tahan.
Ntar kalau sakit gimana perutnya?
Itu bisa jadi emak loh.
Kalau udah emak bisa kepala sakit.
Repot deh pokoknya.
Ya, jangan lagi-lagi ya.
Nahan lapar.
Masa kita nggak ada?
Kita santai dong.
Makan yang banyak ya.
Kalau makan banyak itu bakal sehat.
Udah, nggak usah nangis.
Gak usah nangis.
Makan yang banyak.
Kita udah mainin warga ya.
Bakti sosial ternyata seru juga.
Lihat deh, bapak-bapak itu kayaknya pusing deh.
Bantuin.
Bangun, Pak.
Kalian nggak apa-apa kan? Maaf ya.
Bapak pusing, kepala ini ngeliengan.
Itu di motor bapak ada makanan buat kalian. Ambil.
Iya. Pak, ini Pak.
Ini buat kalian.
Makasih ya, Pak.
Ini rezeki dari Allah untuk kita.
Dan hanya Allah lah yang tahu isi hati kita.
Betul tidak, Kak?
Bapak mau masuk dulu ya.
Maaf, misi deh ya.
Makasih ya, Pak.
Lagi dong.
Kayaknya enak tuh.
Satu makanan aja.
Mau bantuin kita.
Boleh. Nggak mau. Tuh, sini.
Itu ada nenek-nenek.
Kayaknya dia mau nyebrang ke posko ini deh.
Iya, bener tuh.
Paling kalau kita bantu.
Kayaknya mereka korban bencana juga deh.
Ini kita tolong yuk.
kalian mau ngapain
Oh, enggak.
Kalian ngapain megang-megang tangan nenek saya?
Ini loh.
Akhirnya nenek ini perlu bantuan di situ.
Jadi makin kita bertiga.
Ya enggak, ya enggak, ya enggak.
Ini nggak perlu bantuan.
Nenek ini di sini nungguin saya.
Iya tuh.
Pade kopi butek.
Kasih positif.
Beli peniti murah harganya.
Positif memang gak ada duanya.
Tahu aja kita semua.
Jaga-jaga takut ada gempa lagi.
Minum kopi deh.
Udah saya minum dulu ah.
Ini udah lebih dari pahit.
Coba pada cobain deh.
Positi mau coba?
Kan ngomong begitu barusan.
Pak Ustadz. Ya.
Saya mau kasih sumbangan beras.
Saya mau taruh di mana ya?
Masa sih berat? Kok ke saya lagi sih, Pak Ustadz?
terima kasih atas bantuannya pak ya
Permisi dulu ya.
Jazakallah khairan kasir.
Semoga Allah melipat gandakan pemberian.
Emang masih berat?
Ada peribahasa mengatakan berat sama dipikul, ringan sama dijinjing.
Berat sama dipikul, ringan sama siapa?
Sama kita bertiga.
gotong bareng bareng dah
Terbalik.
Masih ada tuh di belakang.
Jangan bisa jatuh.
Kita bantu.
Dua. Tiga.
Ya, bawa ke dalam.
Berat banget nih.
Apaan sih?
Ini berat banget.
Udah angkat lagi.
Kalau nggak kuat bilang.
Kalian kuat nggak?